Kayaknya dia sibuk banget, Pak. Maaf ya. Permisi, Pak.
Sebentar, Pak. Ya, silakan dilihat dulu. Pak. Saya mau dia yang melayani saya. Oke. Oh. Iya, Pak. Siap, Pak. Aisyah. Iya, Bu. Kamu coba layani dulu Pak Andika ya. Oke? Iya, Bu. Baik, Bu.
Saya pesen satu lagi yang enak-enak.
Kurang ajar emang ya si Aisyah itu. Bikin orang apes aja tau gak?
Kayaknya juga kita perlu cari deh pekerjaan baru.
Kita kerja di sini.
Kalau semua pelanggan minta dilayani sama si Aisyah, pekerja baru yang sok cantik itu.
Kita jadi nggak pernah dapat uang tips lagi kan dari tamu?
Ngapain? Kita yang harus keluar dari sini.
Kita cari cara aja biar dia yang dipecat.
Lihat saja, Aisyah. Dengan cincin ini, kamu akan segera keluar dari restoran.
Eh, gue udah tahu gimana caranya buat nyingkirin anak baru.
Apaan? Bentar ya.
Dia kan suka kelupaan tuh kalau ke kamar mandi.
Ninggalin cincinnya. Dan kita bisa jadiin ini.
Kesempatan buat ngejebak si Aisyah. Gue tau.
Gimana kalau cincin ini kita masukin ke sakunya Aisyah?
Jadi pas kalau diperiksa sama bos,
Bos pasti bakal mengira kalau cincin ini si Aisyah yang ngambil.
Sini, biar gue aja yang naruh di sakunya si Aisyah. Oke?
Kamu cantik sekali.
Aisyah.
Maaf Pak, saya sakit perut. Saya ke belakang dulu ya Pak ya.
Kan dia lagi.
Aisyah, kamu lihat cincin saya nggak tadi di dalam?
Enggak, Bu. Aisyah nggak lihat ada benda apa pun di dalam.
Tapi cincin saya ketinggalan di dalam kamar mandi.
Masa kamu gak lihat sih?
Tapi beneran Bu, Aisyah nggak lihat ada apa-apa.
Ya sudah, mungkin ada karyawan lain sebelum kamu yang masuk.
Setahu saya sih ya Bu, baru Aisyah yang masuk ke toilet ini.
Soalnya dari tadi saya sibuk di dapur.
Dan saya cuma lihat Aisyah yang dari tadi masuk toilet.
Tapi sumpah Bu, bukan saya Bu yang ngambil Bu. Saya nggak lihat ada apa-apa Bu di dalam.
Gak usah sumpah-sumpah deh kamu.
Terus kalau bukan kamu, siapa yang ngambil?
Selama ini kan nggak pernah ada kehilangan di kantor kita.
Baru dia aja nih yang berani nyuri.
Bu, sumpah demi Allah, Bu, bukan saya, Bu.
Saya nggak tahu ada apa-apa, Bu.
Zia nggak ada apa-apa, Zia, Zia.
Zia, nggak ada, Pak.
Bu, sumpah, Bu.
Sumpah demi Allah, Bu, bukan saya, Bu, yang ngambil, Bu.
Alah, udahlah Bu, pecat aja Bu.
Selama ini kan nggak pernah ada kemalingan di restoran ini.
Baru dia aja nih yang berani nyuri.
Bu, sumpah demi Allah, Bu, bukan saya, Bu.
Dengerin ya, ini cincin kok ada di saku baju kamu.
Kalau bukan kamu yang ngambil.
Cantik-cantik kok pencuri.
Itu si Adi ketemu kamu di mana?
Bisa-bisanya merekomendasikan karyawan kayak kamu kerja di tempat saya.
Bu, sumpah demi Allah, Bu, bukan saya, Bu.
Saya nggak tahu, Bu, ibu saya bukan maling.
Sudah, sudah, kamu jangan banyak bicara.
Sekarang kamu cepat tinggalkan tempat ini.
Sebelum saya laporkan kamu ke polisi.
Tapi Bu, saya Saya nggak.
Akhirnya pergi juga si biang apes itu.
Akhirnya keluar juga tuh anak baru si biang apa.
Kok kamu pulangnya cepet banget sih?
Emangnya kamu gak kerja?
Aisyah difitnah, Bu.
Aisyah dituduh udah mencuri cincinnya bos Aisyah, Bu.
Aisyah dipecat, Bu.
Kenapa ada orang sejahat itu, Nak?
Bukannya kamu mulai hari ini kerja?
Kenapa udah ada yang jahat sama kamu?
Siapa yang tega melakukan itu, Nak?
Aisyah juga gak tahu, Bu, siapa.
Aisyah tuh bener-bener bingung.
Kenapa sih banyak banget orang tuh yang suka ngefitnah dan memberi kesaksian palsu?
Emangnya mereka tuh gak tahu apa, Bu?
Akibat perbuatan dari yang mereka lakuin.
Itu tuh bisa bikin orang lain tuh menderita, Bu.
Kamu yang sabar ya, Nak.
Tawakal sama Allah.
Jangan pernah dendam sama siapa pun.
Karena dendam itu gak pernah menyelesaikan masalah.
Aku gak boleh menyerah kayak gini.
Kenapa dia begitu yakin di saku bajuku ada cincin berlian itu?
Pasti dia tahu sesuatu.
Hari pulang pagi, gonta-ganti perempuan. Jangan mentang-mentang aku begini.
Aku punya harga diri, Mas. Aku punya harga diri.